Sementara itu terkait nama cawapres untuk Prabowo Subianto, Partai Gerindra disebut akan mendeklarasikan Prabowo Subianto sebagai capres 2019 pada April mendatang.
Deklarasi itu disebut-sebut berbarengan dengan pengumuman tiga cawapres Prabowo dari kalangan sipil.
Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan dikatakan menjadi salah satunya.
Nama Anies memang menjadi salah satu kandidat cawapres terkuat untuk Prabowo.
Seperti dikutip dari laman detik.com, informasi ini sempat dibenarkan oleh Wasekjen Partai Gerindra Andre Rosiade.
Namun Andre enggan menyebut dua nama lainnya yang akan dideklarasikan.
Nama Anies sendiri siap dibawa ke partai koalisi untuk dibahas dan sejauh ini Gerindra dan PKS menyatakan kesediaan berkoalisi di Pilpres 2024.
PKS sendiri mengaku siap menerima Anies meski telah mematok 9 nama capres-cawapres versi PKS.
Yang pertama, kami pastikan bahwa kami akan segera mendeklarasikan Bapak Prabowo Subianto sebagai capres dari Partai Gerindra.
Yang kedua, terkait cawapres, kami sedang menginventarisir nama-nama yang ada, yang diajukan oleh partai-partai yang akan berkoalisi dari ormas atau siapa pun.
Ya, ada partai, insya Allah ada 9 nama dari PKS, ada nama Pak Zulkifli Hasan dari PAN, ada nama lain PKB yang digadang-gadang ada Cak Imin, ya. Mungkin juga ada nama lain dari partai ada AHY.
Nama-nama lain di luar daripada partai-partai yang ada, di samping partai-partai yang sudah mengusung pasangan lain.